Nusa Tenggara Barat kembali bersiap menggelar acara balap motor internasional. Kali ini dua
Tempat di NTB akan ditunjuk untuk menggelar seri ke-10 dan ke-11 Motocross MXGP 2023. Untuk
Seri ke-10 yang dipertandingkan pada 23 sampai 25 Juni mendatang, MXGP akan digelar di sirkuit.
Samota, Pulau Sumbawa. Adapun untuk pergelaran seri ke-11 pada 1 sampai 2 Juli nanti akan dilaksanakan.
Di sirkuit Lombok. Pembangunan sirkuit MXGP Lombok yang berlokasi di lapangan
Ex Bandara Selaparang Mataram Lombok sudah mulai dilakukan pada Minggu. Sejumlah alat berat
Dan truk pengangkut material mulai membentuk lintasan serta rintangan balap di sirkuit yang
Diperkirakan tuntas pada Juni mendatang. Dibuat, mudah-mudahan akhir Juni semuanya selesai. Dan kami optimis ya, walaupun nggak mudah menyelenggarakan event dunia seperti ini. Ya, kita pernah coba satu kali di Sumbawa, ternyata dampak.
Prestasi luar biasa. Panjang lintasan, Pak? Lebih dari.
Rintangannya seperti apa, Pak? Apa hampir sama dengan di Semua rintangannya harus berlalu. Ya, standar.
Internasional. Siap. Kalau MXGP itu standar internasional dan saya kira Bandara kan mulus, Pak. Bagus sekali.
Jadi mereka tuh seni bikin gitu-gitu tuh jago. Coba lihat Samota. Jadi salah satu sirkuit.
Kamu pernah ke sana? Belum pernah. Oh, jadi salah satu sirkuit terindah di dunia.
Nusa Tenggara Barat juga akan menggelar kegiatan balap mobil dan MotoGP di sirkuit Mandalika, Lombok.
Balap mobil dijadwalkan diadakan pada Agustus 2023 dan MotoGP dilaksanakan pada Oktober nanti.
Menjadi seri ke-16 dalam kalender balap MotoGP dari 21 race yang akan berlangsung. Indonesia akan
Menjadi tuan rumah untuk kedua kali di Mandalika, Lombok pada 15 Oktober mendatang. Lalu Rahmat Juni.
Adi, Lombok, Nusa Tenggara Barat.